Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Razia minuman keras dan narkotika di Surabaya.
Terus dilakukan petugas gabungan Satpol PP, polisi, dan TNI.
Dalam razia itu polisi mengamankan belasan anak usia sekolah.
Sedang pesta miras.
Razia juga menemukan 4 pasangan.
Mengkonsumsi ekstasi dalam sebuah kamar kos.
Razia petugas gabungan menyasar sejumlah kafe.
Di kawasan Jalan Embong Malang, Kapas Krampung, dan Kalianak, Kota Surabaya.
Petugas sengaja menyisir tempat ini.
Karena disinyalir sering dijadikan pesta miras dan transaksi narkoba.
Kedatangan mendadak para petugas sempat membuat pengunjung kaget.
Beberapa di antaranya bahkan ada yang berusaha lari.
Petugas memeriksa satu persatu identitas pengunjung.
Dan ternyata rata-rata masih berusia belia.
Mereka bahkan belum mempunyai KTP.
Beberapa di antaranya juga adalah gadis yang usianya masih di bawah umur.
Atau dalam usia sekolah.
Diduga mereka disewa sebagai penghibur.
Karena masih di bawah umur.
Petugas kemudian membawa mereka ke kantor Satpol PP.
Dalam razia ini petugas juga menemukan puluhan liter minuman keras oplosan.
Yang digunakan dalam pesta miras.
Razia digelar untuk menekan angka penyakit masyarakat.
Yang sering kali diawali dengan mengkonsumsi miras serta menggunakan narkoba.
Razia juga dilakukan di sejumlah tempat kos mewah di kota Surabaya pada Kamis kemarin.
Sejumlah rumah kos yang dirazia di antaranya adalah.
Kawasan Baratajaya, Prapanca, dan Jalan Taman Arjuno.
Sebagian para penghuni kos enggan membukakan pintu karena tahu kedatangan petugas ini.
Sementara penghuni yang tidak tahu terlihat panik dan bingung.
Hingga sempat menyembunyikan pasangan wanitanya di balik pintu.
Petugas juga meminta penghuni kos untuk menjalani tes urin.
Hasilnya, seorang penghuni dinyatakan positif menggunakan narkoba jenis ekstasi.
Kegiatan pagi ini kami untuk memeriksa kependudukannya rumah kos-kosan.
Jadi yang belum punya SKTS.
sekarang kita mau ke rumah kos kosan jadi yang belum punya skts sekarang mau skts
sekarang mau skts
Sekalian ini gabungan dengan BNN, jadi di tes urin sekalian.
Razia ini juga untuk mengantisipasi prostitusi terselubung dan menekan angka peredaran narkoba.
Yang sering kali memanfaatkan rumah kos untuk dijadikan ajang pesta narkoba.
Hal serupa akan terus dilakukan terutama menjelang bulan Ramadan mendatang.